Sampo membersihkan badannya.
Orang yang penuh dosa pasti juga gembira.
Karena bulan Ramadan adalah pembersih dosa.
Baik, sekarang saya akan lanjutkan.
Karyanya adalah berupa klinik asuransi sampah.
Mengobati pasien dengan imbalan sampah.
Dan ini membawanya sampai.
Ke Inggris serta mendapatkan penghargaan internasional.
Sampah dimanfaatkan untuk memberikan pelayanan kesehatan berupa asuransi.
Bukan Anda yang menemukan.
Kenapa tidak kita yang menemukan?
Ya, ada kesalahan pada mindset kita.
Ada kesalahan pada subconscious kita.
Ada kesalahan pada alam berpikir kita.
Ketika kita ingat sampah.
Ketika kita ingat sampah.
Ketika kita ingat sampah.
Ini adalah soal pikiran kita.
Pikiran kita mengatakan sampah.
Adalah dekat dengan pemulung, kotor dan menjijikkan.
Yang kita fokus akan berkembang.
Bahwa apa yang dilakukan oleh dokter.
Ia melihat manfaat di balik sampah.
Perubahannya di mana?
Yang mampu menerobos.
Apa yang diterobos?
Tidak, kita akan terobos sampah itu.
Dan kemudian saya tidak terbelenggu.
Bahwa itu adalah pekerjaan kotor.
Artinya, yang pertama dibersihkan adalah
Pikiran kita yang mengatakan itu kotor.
Inilah yang disebut dengan
Membersihkan aglal dan isron.
Untuk mengeluarkan sifat.
Sifat apa yang muncul?
Sifat memberi manfaat.
Nah, jadi sifat memberi manfaat itu kapan muncul?
Ketika belenggu-belenggu hijab.
Yang mengatakan itu pekerjaan hina.
Dan pekerjaan pemulung.
Ketika itu mampu dihilangkan.
Akibat pikiran-pikiran yang terbentuk oleh lingkungan.
Maka barulah cahaya fitrah itu lahir.
Baik, sekarang sudah paham makna
Ya, puasa bukan hanya menahan makan minum.
Tapi yang paling utama adalah.
Membuka belenggu hitam.
Yang mengatakan itu adalah buruk.
Agar memunculkan fitrah.
Fitrah dari Allah An-Nafi.
Yang memberi manfaat.
Yang mampu memberi manfaat dengan sampah.
Yang mampu memberi manfaat bahwa sampah itu.
Maka ia menjadi asuransi kesehatan.
Untuk masyarakat di sekitarnya.
Dan bahkan mereka yang datang.
Membayar dengan sampah.
Inilah yang disebut lahirnya kembali fitrah.
Ketika fitrah dari Allah An-Nafi itu dimunculkan.
Maka alam semesta bertakbir.
Barulah kita mengerti arti takbiran.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Pada saat itulah.
Dan yang membuat dokter tersebut.
Dari Queen Elizabeth atau Pangeran Charles.
Maka kuncinya adalah.
Buang belenggu dengan puasa.
Yang Allah karuniakan.
Manfaat dari puasa.
Yang selama ini hanya menahan.
Makan dan minum.
Bukan hanya menahan minum.
Tapi puasa orang dewasa adalah.
Yang telah menghujam berkali-kali.
Bahwa sampah dekat dengan pemulung.
Karena di balik itu ada cahaya.
Perbaiki pikiran kita di bulan Ramadan.
Lahirkan fitrah kita.
Agar kita menjadi manusia penuh manfaat.
Karena manfaat bersumber dari Allah An-Nafi.
Yang memberi manfaat.
Maka jadilah orang yang bermanfaat.
Bukan hanya penghargaan dari Pangeran Charles.
Tapi yang terutama adalah.
Penghargaan dari Allah.
Inilah penghargaan tertinggi.
Tetapi kita tidak melihatnya.
Bahwa penghargaan tertinggi adalah.
Tuhan dari alam semesta.
Pencipta Pangeran Charles.
Tetapi kita tidak merasa dihargai.
Karena kita merasa.
Tidak melihat Allah.
Tidak merasa dilihat Allah.
Maka kunci masalah bangsa ini adalah.
Krisis keimanan bahwa Allah.
Sesungguhnya melihat kita.
Bahwa sesungguhnya kita dilihat oleh Allah.
Maka mohonlah kepada Allah.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Bukan hanya fitrah utama yang dilahirkan.
Tetapi yang terutama adalah
Dan dilihat.
Oleh Allah.
Barulah hidupmu penuh manfaat.
Engkaulah yang memberi manfaat.
Jadikanlah tangan kami ini penuh manfaat.
Jadikanlah mata kami ini penuh manfaat.
Jantung kami, darah kami, gerak kami penuh manfaat.
Jauhkanlah dari perbuatan-perbuatan.
Yang tidak Kau ridhoi.
Yang tidak kau berkati.
jauhkanlah dari perbuatan perbuatan
Dan jadikanlah bulan Ramadan ini menjadi bulan yang terbaik.
Dan setelah itu kami lahir menjadi orang yang muttaqin dan muhsinin.
Atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.